Empat orang anggota komplotan G yang kerap melakukan aksi pemerasan terhadap korbannya.
Digiring anggota Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat Jumat siang.
Keempatnya ditangkap usai melakukan pemerasan terhadap salah satu korbannya.
Di sebuah hotel di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat, Minggu sore lalu.
Menurut seorang pelaku, awalnya mereka menjajakan diri di salah satu aplikasi online.
Usai bertemu korban dan melakukan hubungan sesama jenis di hotel yang dipesan pelaku,
Anggota komplotan yang lain akan masuk ke dalam kamar secara bersama-sama untuk memeras korban.
Nahas, korban yang mempunyai riwayat penyakit jantung tewas di dalam kamar hotel.
Usai mendapatkan ancaman dan kekerasan dari komplotan gay tersebut.
Dari keempat pelaku, polisi berhasil menyita sejumlah uang dan telepon genggam milik korban sebagai barang bukti.
Korban diminta diperas oleh kelompokan ini.
Diminta sejumlah uang tetapi tidak ada uang.
Kemudian korban terjatuh, mungkin karena serangan jantung itu.
Dan beberapa ada handphone diambil oleh kelompokan mereka dan uang yang ada diambil juga.
Keempat pelaku akan dijerat pasal 365 KUHP tentang pencurian dengan kekerasan dengan ancaman pidana di atas 5 tahun penjara.
Rizky Iktiar Yahya, Jakarta.